Pemirsa, praktek pembuatan bakso yang dicampur daging celeng atau babi hutan baru-baru ini dibongkar aparat kepolisian di Bogor, Jawa Barat.
Atas kejadian itu, konsumen diharapkan waspada dan teliti saat akan mengkonsumsi bakso.
Dan berikut ini kami hadirkan beberapa tips untuk bisa membedakan bakso yang menggunakan daging sapi dan daging celeng.
Daging sapi yang mahal membuat beberapa pedagang bakso melakukan tindak kejahatan.
Mereka menggunakan daging celeng sebagai bahan campuran dalam bakso sapi.
Tujuannya untuk menekan ongkos produksi.
Sebagai perbandingan, bakso berbahan daging sapi dijual mentah dengan harga rata-rata Rp100.000 per kilogram atau 100 butir.
Sedangkan bakso daging celeng bervariasi mulai dari Rp30.000 hingga Rp50.000 per kilogramnya.
Meski memiliki kandungan gizi yang tidak jauh berbeda.
Nyatanya, pencemaran daging celeng.
Atau babi hutan sangatlah tinggi.
Pada umumnya pencemaran tertinggi itu adalah adanya daging, adanya cacing pita yang sulit sekali mati pada suhu tinggi.
Nah, ini parasitnya itu bisa kemudian mencemari tubuh manusia yang mengkonsumsinya gitu ya.
Sebagai tindakan pencegahan, ada beberapa cara yang bisa Anda lakukan untuk mengetahui perbedaan antara bakso sapi dan bakso celeng.
Kalau daging sapi itu memang daging berwarna merah, jadi warnanya itu merah dan terang.
Tapi kalau daging babi itu memang termasuk dalam kelompok daging yang berwarna putih.
Jenis lemaknya juga beda. Kalau lemak daging sapi itu dia padat dan berbentuk.
Tapi kalau lemaknya daging celeng itu tidak berbentuk.
Cara lainnya untuk membedakan adalah kandungan air pada daging celeng lebih banyak dibandingkan daging sapi.
Lemak yang sulit dipisahkan dan aroma yang sedikit amis juga menjadi pembeda untuk bakso daging celeng.
Dan paling gampang terlihat adalah penjualan daging celeng itu tidak sebebas daging sapi.
Biasanya mereka tidak gelar, mereka simpan gitu ya.
Mereka akan keluarkan ketika konsumen bertanya gitu, ada daging yang murah nggak, baru mereka keluarkan.
Oleh karena itu, ketika kita mendapatkan harga daging yang sangat murah, kita harus waspada, ini belum tentu daging sapi.
Meski temuan adanya bakso yang menggunakan daging celeng baru terjadi di Bogor, Jawa Barat.
Konsumen diminta untuk waspada.
Dan lebih teliti saat mengkonsumsi bakso.
Apalagi mengkonsumsi daging celeng berdampak pada sistem pencernaan dalam jangka panjang.